Saudara, puncak perayaan Hari Trisuci Waisak digelar malam hari ini di Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah.
Sebelumnya rangkaian perayaan Waisak dimulai dengan kirap api abadi dan air suci dari Candi Mendut menuju Candi Borobudur.
Rangkaian puncak perayaan Hari Trisuci Waisak 2024 diawali dengan doa puja bakti di Candi Mendut.
Majelis Agama Buddha membaca parita, mantra, dan doa-doa di depan altar pelataran Candi Mendut.
Dipimpin para biksu dari berbagai Dewan Sangha perwakilan umat Buddha Indonesia.
Usai doa puja bakti dilanjutkan dengan prosesi kirap atau jalan kaki dari Candi Mendut menuju Candi Borobudur.
Api abadi yang diambil dari Mrapen dan air suci dari Umbul Jumprit yang sebelumnya disemayamkan di Candi Mendut ikut dikirap menuju Candi Borobudur.
Prosesi kirap atau berjalan kaki ini memiliki makna untuk mengingatkan umat Buddha agar selalu berjalan menuju kebenaran.
Kalau arak-arakan itu adalah merupakan salah satu bentuk kita berjalan di jalan yang benar.
Sesuai dengan ajaran Buddha, Buddha mengajar kepada kita agar kita itu bisa mengambil jalan yang benar. Ya.
Kita arak-arakan dari Candi Mendut ini nanti menuju Candi Borobudur itu.
Kita sedang melakukan penghormatan ya kepada Buddha, Dharma dan Sangha.
Diharapkan agar seluruh umat Buddha bisa kembali, ya, menuju jalan kebijaksanaan.
Kembali ke dalam jati diri kita sendiri.
Kirap Waisak menjadi daya tarik bagi masyarakat sekitar.
Warga memadati areal kirap untuk menyaksikan prosesi tersebut.
Tiba di Candi Borobudur, sarana puja atau persembahan yang dari Candi Mendut.
Kemudian dibawa ke altar utama sebagai bentuk seserahan ucapan syukur.
Upacara di Candi Borobudur dimulai dengan penyalaan lilin pancawarna dan penyalaan dupa.
Yang kemudian dilanjutkan dengan pembacaan doa.
Puncak perayaan Waisak akan dimeriahkan dengan Festival Lampion di halaman Candi Borobudur.
Perayaan Trisuci Waisak memperingati hari kelahiran dan wafatnya Sang Buddha.
Serta peristiwa Sang Buddha meraih kesempurnaan.
Tim Liputan, Kompas TV.
Bagaimana jalannya puncak perayaan Trisuci Waisak di Candi Borobudur?
Malam hari ini, jurnalis Kompas TV Trixie Valencia sudah siap dengan laporannya.
Triksi, kalau untuk sekarang apa prosesi yang sedang berlangsung?
Ya, Audrey, saat ini adalah pembacaan doa dari majelis-majelis.
Jadi setidaknya ada 6 majelis yang ternaung dalam Walubi.
Karena memang ini adalah perkumpulan dari masing-masing majelis.
Ataupun juga dari banyaknya majelis Buddha yang ada di Indonesia.
Untuk bisa merayakan Waisak maupun juga melakukan doa.
Detik-detik Waisak 12, maksud kami detik-detik Waisak.
Yang nantinya akan dilihat dari penuhnya bulan purnama.
Lalu kemudian kalau misalnya saat ini tepat menunjukkan pukul 7 lewat.
Sebenarnya kalau sesuai rundown, Audrey.
Akan juga dipersiapkan terkait dengan pelepasan lampion.
Untuk pelepasan lampion akan ada beberapa prosesi terlebih dahulu.
Misalnya ada doa, ada meditasi.
Lalu kemudian nanti diarahkan bagi para peserta yang sudah terdaftar.
Yakni sekitar 3.000 peserta yang ikut melepaskan lampion pada malam hari ini.
Baru kemudian nanti akan ada pelepasan lampion secara bersama-sama.
Diketahui memang kalau terkait dengan lampion, Audrey,
Ini sudah dibuat dengan bahan ramah lingkungan.
Jadi akan memuai, maksud kami akan habis ketika sudah diterbangkan atau dilepas.
Jadi ini tidak akan berdampak pada lingkungan.
Tentu ini juga yang menjadi salah satu visi.
Ataupun juga menjadi salah satu poin yang memang ditekankan oleh umat Buddha.
Yakni berdampak bagi lingkungan, tidak merusak lingkungan.
Termasuk juga memberikan dampak dari kebajikan, kebersamaan.
Dan juga kebahagiaan melalui acara Waisak pada hari ini, Audrey.
Kalau misalnya dilihat saat ini cukup banyak sekali umat Buddha.
Yang sudah hadir di lapangan utama.
Ataupun juga di lapangan di depan altar, yakni di depan Candi Borobudur, Audrey.
Semuanya hikmat begitu ya untuk berdoa dan juga memanjatkan harapannya.
Nanti akan ada detik-detik menuju Waisak, meditasi yang dilakukan bersama.
Meditasinya tadi disampaikan terkait dengan mengingat kembali tentang cinta kasih.
Dan juga mengingat kembali bagaimana ajaran-ajaran Buddha yang harus diamalkan.

menerus sehingga meditasi ini juga menjadi salah satu hal penting yang dilakukan bagi umat buddha ketika menjelang waisak

Yakni prosesi mengelilingi Candi Borobudur oleh umat Buddha maupun juga oleh biku.
Ada 120 biku yang ada di depan altar saat ini.
Audrey nanti akan bersama-sama mengelilingi sebanyak 3 kali Candi Borobudur.
Ini merupakan satu bentuk penghormatan.
Dan juga Dewa. Nah, ini juga kita bisa
Menunjukkan rasa ucapan syukur.
Memberikan persembahan dari hasil bumi.
Yang tadi juga sudah dibawa dari Kirap Waisak.
Dari Candi Mendut sampai dengan Candi Borobudur.
Sayur-sayuran yang juga melambangkan.
Diberikan kembali, diucap syukurkan.
Pelepasan lampion tentu yang juga dinantikan.
Dua sesi yang berlangsung.
Sampai pukul 9.30 malam.
Daya tarik bukan hanya bagi para
Umat Buddha saja, tapi juga dari
Wisatawan yang datang bukan hanya
Ataupun juga luar daerah, luar pulau.
Wisatawan dari mancanegara yang kemudian.
Audrey, kami lihat ada yang ikut.
Sama-sama semuanya menyatukan hati.
Dari Candi Borobudur ini.
Candi Borobudur ini menjadi.
Untuk beribadah bagi umat Buddha.
Demi prosesi sedang berlangsung.
Di perayaan Trisuci Waisak.